Ini kamu orang sehat begini kok dia bilang flu?
Apa-apaan sih kalian?
Selamat malam semuanya.
Kamu saja yang saya bawa ke.
Terima kasih atas bantuan Ibu.
Juga pada yang lainnya.
Kalau boleh kami tahu,
Siapa bapak ini, Bu?
Dia baru saja melarikan diri dari rumah sakit jiwa.
Beginilah akibatnya kalau seseorang kalah judi.
Sampai-sampai beberapa perusahaannya habis.
Kami ikut prihatin, Bu.
Sekali lagi terima kasih.
Jadi, papamu tidak tahu kau berada di sini.
Bagaimana kalau sampai papamu tahu?
Bahwa kau berada di sini.
Tidak mungkin tahu.
Kamu tidak bisa bilang begitu, Desi.
Suatu saat akan tercium juga baunya.
Begitu juga dengan kamu.
Cepat atau lambat.
Papamu akan tahu juga kau berada di sini.
Saya sudah tidak bisa berpikir lagi.
Dalam menghadapi satu persoalan.
Kita harus tenang.
Sore. Desi. Kapan sampai, Des? Tadi sore. Des, ajak Andi makan dulu. Sudah, Kak Cita. Tadi waktu saya keluar dari hotel, kebetulan.
Ketemu teman-teman lama. Terus
seperti kata kak
ada yang pencuba
Bagaimana kabar keluarga?
Ini dari siapa?
Mama baru aja pulang.
Ya betul, saya sendiri.
Sebenarnya saya ingin membicarakan.
Masalah Andi dan Desi.
Betul kemarin Desi ada di sini.
Mereka memang sama-sama tidur.
Desi bermalam di rumah saya.
Sementara Andi tidur di hotel.
Saya akan tanyakan langsung padanya.
Paman Andi banci.
Siapa yang bilang begitu, Mas?
Mama juga jadi bingung.
Ini pasti fitnah.
Harus diselidiki, mah.
Kalau memang benar-benar sampai.
Pamanmu Banci, begitu maksudmu?
Tidak ada seorang.
Dari keturunan keluarga Mama yang jadi banci.
Mama mulai alergi kalau mendengar perkataan banci.
Aduh, Paman Andi.
Jalan-jalannya ke mana aja sih?
mau tahu apa
Aja sih.
mau tahu apa
mama tidak kuat sonny
mau tahu apa
ada apa sih dengan mama kalian
Ide.
Mau tau aja deh.
Gue pulang dulu ya.
Kirim salam ke.

Tante pernah nggak pacaran sama banci?
Ingat-ingat dulu dong.
Tante belum pernah.
Andi sudah pulang?
tante sudah pulang

Apa yang kalian bicarakan?
Ini, mah.
Saya tanya sama tante.
Apa pernah pacaran sama banci?
Saya pun ingin mengajukan pertanyaan yang sama.
Serius bener sih kedengerannya.
paman mau banci
Banci.
Begitulah yang kami dengar.
Tidak masuk akal.
Andi, pria tulen.
Itu loh yang benar-benar dapat dipercaya.
Cepat katakan, Kak.
Siapa yang menyebar fitnah ini?
Papamu sendiri.
Apa?
Sekarang begini saja.
Supaya persoalan ini tidak berlarut-larut.
supaya persoalan ini tidak berlarut larut
Kalau Andi datang, suruh temui saya.
Ini kamu bikin kaget aja deh.
Ini kamu orang sehat begini kok dia bilang flu?
Sony, apa-apaan sih kalian?
Selamat.
Malam semuanya.
Soal waria kita tunda dulu.
Masalah yang sudah membuat keadaan menjadi ruwet ini.
Kamu sudah tahu.
Tuduhan apa yang dilimpahkan terhadapmu?
Pembela yang juga bertindak sebagai saksi.
Sudah menceritakannya kepada saya.
Atas tuduhan itu.
Peristiwa itu terjadi secara tidak disengaja.
Kok akhirnya jadi begini ruwet?
Bicara yang jelas.
Peristiwa ini sampai terjadi.
Tidak lain gara-gara permainan iseng saya dan teman-teman.
Apa yang tadi kamu maksudkan dengan permainan iseng?
Atau lebih populer dengan sebutan waria.
Menurut hemat saya,
Adalah suatu persoalan yang menyangkut kejiwaan.
Dan secara kebetulan.
Itu adalah bidang saya.
Pada suatu hari.
Saya dan dua orang kawan sekantor.
Sepakat untuk mengadakan suatu permainan.
Kami sama-sama berjanji.
Siapa yang kalah di antara kami?
Maka dia harus menjadi banci selama 3 hari.
Dan ini harus dilaksanakan secara konsekuen.
Dan ternyata saya yang kalah.
Maka jadilah saya banci selama 3 hari.
Pada hari pertama dan kedua.
Tapi pada hari ketiga,
Waduh Om, apa kabar?
Mau ke mana sih?
Calon mantu jadi begini ya?
Santai ya, Om.
Edan kowe.
Selama ini gue rupanya jadi wadam ya.
Pergi sana, pergi.
Biar dia rasakan akibatnya nanti.
Mengapa sampai papanya Desi?
Sehingga ia membenci saya.
Salah satu kesalahan yang sering kita hadapi.
Ya, mungkin juga pernah dialami oleh para pemirsa.
Ya, karena sikap kita yang suka meniru-niru itulah.
Kadang-kadang bisa merugikan.
Kalau kebetulan yang ditiru itu baik, ya bagus.
Tapi sebaliknya, meniru yang tidak baik.
Tentu bisa menimbulkan hal-hal yang tidak kita inginkan.
Bagaimana? Setuju dengan pendapat ini?
Sekarang masalah Waria kita tutup.